Informasi pertama CNN Indonesia Update datang dari Timur Tengah.
Militer Israel kembali menembak mati seorang warga Palestina.
Dan melukai puluhan korban lain dalam bentrokan di wilayah perbatasan Gaza pada Senin waktu setempat.
Kementerian Kesehatan Gaza mengatakan sedikitnya 90 orang terluka.
Yang 10 korban di antaranya terkena tembakan.
Militer Israel mengklaim ribuan orang melakukan aksi demonstrasi.
Yang berujung bentrok dengan militer Israel.
Aksi demonstrasi tersebut merupakan bagian dari beberapa aksi.
Yang terus dilakukan oleh warga Palestina.
Selama beberapa bulan untuk memprotes blokade Israel terhadap Gaza.
Sedikitnya 185 warga Palestina tewas akibat tembakan tentara Israel.
Sejak aksi demonstrasi dimulai pada 30 Maret lalu.
Berikutnya kita ke Peru.
Pengungsi Venezuela dapat kembali bernafas lega setelah PBB mengungkapkan
Akan membuka kamp penampungan baru di Peru pada hari Senin waktu setempat.
Bekerja sama dengan kelompok Katolik, Badan PBB untuk Pengungsi atau UNHCR.
Membuka tempat penampungan pengungsi di kota Lima bagi warga Venezuela.
Yang melarikan diri setelah negara mereka mengalami ketidakstabilan ekonomi yang tidak kunjung usai.
Pejabat migrasi mengatakan hampir 1 juta warga Venezuela saat ini menetap di Kolombia.
Dan lebih dari 400 ribu lainnya tinggal di Peru.
Kita ke informasi selanjutnya.
Sebutir berlian merah muda seberat hampir 19 karat akan dilelang oleh Rumah Lelang Christie.
Nilai jual berlian mewah ini diperkirakan mencapai 50 juta dolar Amerika Serikat atau sekitar 745 miliar rupiah.
Potongan berlian berbentuk persegi panjang seberat 18,96 karat ini diklaim memiliki kemurnian tertinggi di kelasnya.
Berlian yang dijuluki The Pink Legacy ini.
Akan dipamerkan di Hong Kong, London, dan juga New York sebelum dilelang di Jenewa, Swiss pada 13 November mendatang.
Sejauh ini hanya 4 berlian merah muda yang berhasil dibuat, sekarat lebih dari atau seberat lebih dari 10 karat untuk dilelang.
November lalu, rumah lelang Christie di Hong Kong berhasil menjual berlian merah muda 15 karat berbentuk oval.
Lebih dari 32 juta dolar Amerika Serikat atau harganya sekitar 476 miliar rupiah.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini, program CNN Indonesia Newsroom akan kami hadirkan sesaat lagi.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih. Sampai jumpa.